Partai Gerindra menyatakan belum mengakui kemenangan pasangan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum pada pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menyatakan masih akan menunggu hasil resmi hitung manual KPUD Jawa Barat.
Memantau terus sampai tadi malam juga, kita berharap untuk Pilkada Jabar ini memastikan harus kepada real count.
Kita belum mengakui kemenangan Rindu itu karena itu baru sementara yang ada di quick count.
Sementara quick count itu juga belum tentu merefleksikan secara keseluruhan.
Kalau quick count ini dianggap sebuah kebenaran yang merefleksikan kenyataan, ya nggak usah ada real count dong gitu ya.
Jadi kita akan berpegang kepada real count karena ini perbedaannya tipis.
Itu yang saya pantau sendiri kemenangannya luar biasa signifikan pasangan dari Sudrajat Saihu.
Karena itu saya kira Gerindra akan menunggu real count dan mengawal.
Real count, dan di dalam proses itu jangan sampai ada kecurangan.